Kak Iko, kenapa mereka nangis?
Ibu sama mama gak usah.
Memperebutkan Syifa. Ma, tolong kasih kesempatan.
Aku mohon sama Mama. Bu, ayo kita bicara. Bu, aku janji.
Aku akan merawat Syifa sebaik mungkin.
Aku akan memperlakukan dia seperti seorang putri.
Karena aku menyayangi Syifa, Bu.
Saya tahu gimana kamu memperlakukan Bella.
Sampai-sampai Bella menderita seperti itu.
Dan kalau Siva ada di sini,
Saya nggak mau kalau sifat ibu kamu menurun sama Siva.
Aku tidak ingin.
Anak ini tinggal dan numpang di rumah orang lain.
Dan ibu harus tahu.
aku tidak ingin
Syifa ini adalah bukti cinta aku dengan Bella.
Aku tidak akan menyerahkan Syifa sama ibu.
Kamu harus ingat Afif.
Saya ini neneknya dan saya berhak.
Aku tidak akan menyerahkan si.
sifah akan menyerahkan aku
Siva akan tinggal sama aku.
Aku tidak akan membiarkan Syifa numpang sama orang lain.
Mama gak akan pergi kalau Mama gak bawa Siva.
Aku tidak akan menyerahkan Syifa.
Syifa akan tetap tinggal sama aku.
Enggak, Viv, itu nggak akan terjadi.
Viv, gua akan ambil.
Karena Bella adik gue gak akan tenang di alam sana.
Karena udah.
Udah menelantarkan Bella dan juga Syifa.
Jadi gue gak akan ngebiarin Syifa sama lo.
Gue akan ambil Syifa dari lo.
Kita harus persiapkan pemakaman Bella.
Kita pulang sekarang.
Dan aku percaya.
Kamu belum meninggal.
Aku

Jangan, Ma. Aku tidak akan membiarkan siapa.
Apa pun untuk mengambil Syifa.
Gara-gara Mama dan juga Cynthia.
Bella sampai meninggal.
Aku tidak akan membiarkan siapa pun untuk mendekati Syifa.
Bahkan mama atau siapa pun.
aku akan berusaha untuk mengambil sifah
Apa ya, Nak? Agar
Apa-apa.
saya udah batik
Meninggal.
Ini.
Kamu yang sabar ya.
Bella sudah tidak ada, Kak.
Ini semua gara-gara aku.
Ini semua salahku, Kak.
Aku merasa bahwa Bella itu masih hidup.
Aku nggak tahu kenapa, Kak.
Hati kecilku mengatakan bahwa Bella itu masih hidup, Kak.
Bella belum meninggal.
Kakak tahu ini emang berat buat kamu.
Kamu harus merelakan kepergiannya Bella, Afif.
Bella belum meninggal.
Bella itu masih hidup.
Aku yakin itu, Kak.
Hati kecilku mengatakan Bella itu masih hidup.
Will, belum meninggal.
Sekarang kamu pergi ke pemakamannya Bella ya.
Bella masih hidup.
Aku yakin Bella masih hidup.
Syifa. Nak. Jangan.
Ibu bikinin jamu untuk kamu.
Kenapa mereka nangis?
Aku belum meninggal.
Aku belum meninggal.
Aku di sini.
Meninggal. Ma, aku belum meninggal.
Aku belum.
Aku gak meninggal.

aku bullish rupiah
Aku belum meninggal.
Aku belum meninggal.
Ya, sebelumnya saya minta maaf.
Karena saya harus merawat orang yang sakit di kampung saya.
Iya, setelah dia sehat lagi saya pasti datang.
Iya, baik. Terima kasih.
Aku belum meninggal.
Aku belum nikah.
Apa yang terjadi pada kamu, Nak?
Apa ada seseorang yang mendorong kamu ke sungai?
Aku belum meninggal.

Papa mau pergi dulu, Kenzo.
Papa mau pergi ke mana?
Aku nggak bisa ngasih tahu anak-anak sekarang kalau Bella udah nggak ada.
Mereka pasti akan sangat sedih.
Nanti aku akan tunggu waktu yang tepat.
Sekarang aku harus ke pemakamannya Bella.

Papa mau pergi.